Sudah terhubung bersama kami Kepala Basarnas Marsekal Madya M. Syaugi.
Selamat sore Pak Syaugi.
Saat ini pencarian di Danau Toba ini masih dilakukan.
Kemudian juga yang menjadi perhatian adalah mengenai manifest.
Manifest dari KM Sinar Bangun ini tidak jelas begitu atau tidak ada.
Kemudian menyebabkan jumlah korban menjadi simpang siur.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Terima kasih. Pertama, selamat sore kepada pemirsa.
Dan pertama kami mengucapkan bela sungkawa atas terjadinya musibah ini.
Jadi kemarin kita sudah hadir di Pelabuhan Tigaras di daerah Medan sana.
Untuk melaksanakan pencarian-pencarian tersebut dan kita sudah bersepakat.
Kita bagi sektor-sektornya, yaitu bagian penanggung jawab pencarian dan pertolongan adalah Basarnas.
Jadi kami melaksanakan tugas pencarian tersebut sejak hari pertama, hari Senin malam sampai sekarang ini.
Kita mengerahkan 70 tim Basarnas yang berkualifikasi darat, laut, dan udara.
Kita semua melaksanakan tugas ini secara serius dan pemerintah hadir di sini untuk melaksanakan tugas pencarian tersebut.
Mengenai manifest, itu yang mengurus adalah Kementerian Perhubungan dan polisi.
Kami hanya mengetahui, karena kami juga berkepentingan dengan manifest tersebut.
Kami hanya mengetahui dalam pertama kali kita menemukan korban sejumlah 19.
Selamat dan 1 meninggal.
Kemudian setelah itu dibukalah posko untuk menerima laporan-laporan orang hilang yang khususnya mengikuti kapal penumpang tersebut.
Sampai siang tadi, masyarakat yang melaporkan anggota keluarganya yang hilang berjumlah 192 orang.
Nah, ini memang cukup besar melihat dari laporan tersebut, walaupun itu belum tentu apakah itu ikut di KM Sinar Bangun atau tidak, kita belum tahu.
kami tentunya berkepentingan
Kami tentunya berkepentingan dengan jumlah tersebut supaya pencarian kita benar-benar jelas yang mau dicari ini berapa.
Namun demikian, kami tetap berusaha mencari baik di permukaan air maupun di dalam air.
Baik Pak Syaugi, menurut informasi dari jurnalis kami yang berada di sana, tadi tim penyelam ini sudah melakukan pencarian.
Dari siang hingga sore ini, itu skemanya akan seperti apa dari tim penyelam sendiri, Pak?
Ya, jadi penyelaman itu bukan hanya dari tadi.
Mulai dari kemarin kami di sana itu sudah melaksanakan penyelaman.
Ya, penyelaman kita lakukan penyelaman tentunya kita lihat di daerah tempat tenggelamnya kapal ini adalah 300 sampai 500 meter kedalamannya.
Nah, tidak mungkin ada penyelam yang bisa sampai sedalam itu.
Jadi penyelaman kita sudah melaksanakan penyelaman sampai sedalam 50 meter.
Ternyata di dalam itu gelap sekali.
Dan kita sudah menggunakan alat bantu lampu senter yang bisa menambah.
Itu antara 5 sampai 7 meter.
Namun demikian, kita menggunakan alat bantu yang lain, yaitu remote underwater vehicle.
Yang bisa melihat sampai kejauhan 300 meter.
Namun demikian sampai sore hari ini kita belum menemukan di mana titik.
Daripada tenggelamnya kapal tersebut di dasar air.
Yang kita temukan adalah di atasnya koordinat yang diberikan pada waktu pertama kali kita menerima berita.
Nah, sampai sekarang situasinya masih seperti itu.
Korban yang ditemukan.
Tiga-tiganya di atas air.
Selain kendala dari kedalaman dari Danau Toba ini sendiri,
Pak, kendala lainnya apa?
Apakah kemudian cuaca di sana tidak begitu baik atau yang lainnya?
Ya, betul. Kalau cuaca, kalau hari ini cuaca tidak ada masalah.
Bersahabat sekali kita bisa melaksanakan tugas dari pagi hingga sore hari ini.
Mungkin kendala yang lain adalah suhu daripada air di Danau Toba.
Ini cukup dingin.
Ini yang membuat penyelam-penyelam kita ya harus lebih berekstrak hati-hati untuk melaksanakan ini.
Kita bagi beberapa shift daripada petugas-petugas yang ada di sana.
Sehingga betul-betul kita melaksanakan ini dari waktu ke waktu, tidak ada tempat yang tidak kita cari.
Kita berharap ini dalam waktu yang tidak terlalu lama kita bisa menemukan korban-korban yang ada di dalam air tersebut.
Selanjutnya skema apa lagi yang akan nantinya menjadi perhatian dan juga fokusnya?
Saat ini di mana Pak pencarian?
Jadi kita bisa kita bayangkan yang ditemukan korban sejauh antara 3 sampai 5 km di atas air.
Jadi tentunya kita akan mencari lebih jauh dari itu, bisa 7 km, bisa sampai 10 km.
Kita akan sisir semua di atas permukaan air maupun di bawah air.
Utamanya kita ingin menemukan dulu lokasi kapalnya.
Siapa tahu apakah banyak penumpang yang masih terperangkap di dalam kapal, kita belum tahu.
Ini yang kita fokuskan sekarang untuk mencari di bawah air dan di atas air.
Seperti itu, Mbak.
Baik, adakah Pak himbauan kepada keluarga korban yang saat ini juga sedang mencari?
Ya, himbauannya pertama bersabar dan berdoa.
Kami yakin semua pengen cepat untuk menemukan ini.
Tentunya kita menginginkan laporan yang benar.
Artinya betul-betul keluarga tersebut mengikuti di kapal KM Sinar Bangun sehingga kita bisa yakin.

Jumlah penumpang yang ada di dalam kapal tersebut.

Kami perlu dukungan, terutama peran serta dari masyarakat di sekitar wilayah ini.
Mudah-mudahan bisa membantu kita dalam rangka pencarian korban-korban tersebut.
Baik, sementara itu Pak, tadi nahkoda ini sudah diserahkan ke polisi.
Dan seperti apa keterangannya dari nahkoda tersebut?
Apakah kemudian yang menjadi penyebab tenggelamnya kapal ini sudah ditemukan atau seperti apa?
Saya belum dapat informasi nakoda sudah ditemukan atau belum.
Yang jelas dari 18 kemarin yang hidup itu belum ada nama nakoda.
Menurut dari posko yang ada di Pelabuhan Tigaras.
Jadi saya belum paham urusan itu karena itu memang bukan kewenangan saya.
Kalau penyebab dari tenggelamnya kapal itu sendiri, apakah sudah diketahui?
Pak.
Jadi penyebab tenggelamnya kapal ini belum diketahui.
Kemarin sudah saya sampaikan, kita hadir di Pelabuhan Tigaras ini dari tiga institusi.
Basarnas, Kementerian Perhubungan, KNKT, dan Jasa Raharja.
KNKT yang bertanggung jawab menyelidiki tentang penyebab kejadian kecelakaan tersebut.
Jumlah orang dalam manifest penumpang itu urusannya Kemenhub dengan polisi.
Penanggung jawab pencarian dan pertolongan leading sektornya adalah Basarnas.
Sedangkan urusan santunan dan asuransi Jasa Raharja. Begitu, Mbak.
Baik, terima kasih.
Semoga pencarian ini kemudian membuahkan hasil hari ini dan juga ke depannya.
Terima kasih Bapak Madya M. Syaugi.